Ini kan pemula, jadi kita memang masih newbie semua, jadi pengen ngerasain rasanya newbie tuh ikut turnamen tuh kayak apa.
Iya, dia dan Cio pun juga connect sih mainnya, jadi kayaknya enak gitu.
Nah, tapi ternyata tidak hanya kondisi fisik saja yang harus dipersiapkan, tapi juga kondisi kendaraan ini perlu juga disiapkan, harus stamina juga ini.
Karena pemilih kita kemudian menilai, wah sombong amat nih ya anak gitu kan.
Lebih kalem, tenang aja dia mainnya kan. Oke. Oke. Lu Zach LaVine. Alasannya itu. Cuma timnya kalah aja.
Mana ada sih cocok sama pemain lain anjing.
Dengan bungkusan dan kemasan yang beragam gitu ya Prof ya.
Untuk menyebut sebuah nama makanan.
Ball high apa yang waktu itu lo kasih tau ke gue?
Dan sekarang kan kalau jadi desa wisata kita banyak dikunjungi.
Kayak si Zion. Anjing. Tapi maksudnya agresif juga.
Dia punya, dia kasih itu yang apa, yang garing caipo.
Baik, batuan sudah hingga 6 kilo.
Maksudnya bisa terbuka lah. Hmm. Kita bisa ngomong ya apa adanya, bisa curhat malahan sama dia, sama Hmm, oke. Hmm.
Itu kan 7 hari nggak boleh.
Makanya tadi pagi gue habis jaga toko.
Aduh, gue nggak tahu deh VPOP gimana.
Enggak, dia tiap musim kan pasti orang expect-nya dia kejar buat gelar juara. Nah, pastinya tiap musim dia pasti nyarinya teammate yang bagus, apa tim yang bagus buat dia bisa.
Mengatakan sangat mengecewakan karena pembayaran tidak dinaikkan. Tonight, the government has clearly recognised that the severity of the cost of living and housing crises have necessitated a raise to rent assistance.
Bertujuh tadi, Bo.
Gue juga mikir gitu sih, makanya tadi pas lihat highlightnya.
Sekarang di Bima Perkasa kan bintangnya banyak banget nih.
Apalagi sebenarnya pemerintah Indonesia memiliki program tadi Pak Hermawan sudah sebutkan PIN ya.
Daripada offense lu, gitu kan maksudnya?
Persoalan dasarnya bukan tentang teknisnya itu, tetapi tentang
Pembayaran cash dilakukan saat barang diterima.
Terhadap para lansia itu?
Sudah 200 tahun, sebab dari generasi kakek ketiga saya.
Menurut aturan pemerintah itu akan ditingkatkan dari 18 minggu sampai dengan 26 minggu itu nantinya.
Nah, terus tahu ada combine, disuruh sama manajernya SM buat ikut aja dulu.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.
Jadi langsung jadi kalau buat kalian semua nih, buat kalian semua teman-teman tebas.
Ini ya harus pakai sarung laki-laki atau sarung perempuan.
Slicernya kayak si model-model si Demar itu masih dibutuhin lah.
Squad yang segini dia bakal juara tuh bakal lebih di.
Jadi kan jika kita mau ada aktivitas nonton ya di ruang tamu.
Direktur Pengelolaan Sampah Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Yang dikirimkan sesuai nominal yang tertera.
Kabupaten Maros pada Minggu malam.
Ini. Jadi teman-teman. Udah berangkat.
Jajanan ini berkaitan dengan lambang yang harus ada dalam sajian berkat.
Maksudnya pas di klub kan yang dia bisa sampai buzzer beater lah, dia main juga highlightnya bagus-bagus.
Game pertama gak ada Karl Anthony Towns pas lagi lawan Spurs ada anjing kan.
Nah, ini bisa jadi apa ya, bumerang kalau menurut gue ya.
Berarti langsung pendapat doang loh.
Gue sekarang CJ McCollum-nya jadi gila banget anjing.
Masih banyak pertandingan yang dijalankan di musim reguler ini.
Tapi ya jadi inilah, jadi klub-klub lain bisa latihan lebih panjang lagi sih kalau menurut gue. Iya. Soalnya.
Misalnya ada tikungan yang terlalu patah, terlalu curam, atau apa ya?
Nah, untuk mencapai suatu kualitas tidur yang baik ya tentu kita harus melakukan sleep hygiene.
Ya butuh waktu lah si Edwards lah kayaknya.
Puluhan lubang tambang menganga di badan Sungai Lenggang.
Ah, itu KCP nggak ada bener.
Nah ini mulai dari Vincent kali ya.
Ternyata Cak Imin bisa membalikkan kondisi.
Sampai-sampai teman-teman jurnalis ini juga.
Sama Wesley Matthews juga lucu aja tembakannya.
Mungkin di sini kita bakal susah gitu ngelihat hal-hal yang kayak gitu gitu kan.
Itu jadi impact sih. Tapi Schroeder.
Tim squad-squad yang lainnya nih.
Kedua tersangka mengaku mayat korban dibuang ke Waduk Nipa Nipa Moncongloe.
Dan ini wanginya memang beda, Pak. Kalau ini kayak terpen, kandungan terpen banyak. Kalau ini memang bau rempahnya yang tinggi.
Belum ada pernyataan resmi hasil dari tes yang dilakukan oleh tim Polda Jateng tersebut.
Menurut aku sih spesialnya tuh di bisa ngobrol.
Tapi kalau dari gue sih mungkin punya pandangan yang sedikit beda ya. Maksudnya gue paling setuju sih sama yang
Yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Adalah skema asuransi disabilitas nasional.
Tumbuh kesadaran bahwa polio itu adalah ancaman.
Tapi sepatunya LeBron sejauh ini kan gue.
Langsung banyak artikel yang muncul nih buat ngomongin tentang dia.
Hal itu membuat primata bermata besar ini kerap diburu.
Tapi yang jelas lebih lama dari di Indonesia.
Sindrom ini terdiri dari pendarahan pada retina mata,
Ia pun tak berani mengayun bayinya terlalu kencang.
Bukan kayak Miami Heat misalnya.
Yang ditakutkan oleh orang-orang dengan KUHP ini adalah.
SMP. SMP? Iya, masih SMP. Ini adik-adik lu berarti masih pada kecil ya?
Itu maksudnya pemainnya kayak nggak tinggi-tinggi amat, tapi tebel banget, terus juga drive-nya bagus, tembaknya bagus.
Itu dibahas dalam waktu yang sangat instan.
Atau ikut siapa, kita organize siapa yang jemput ibu ini, jemput itu.
Waktu tahun aku sih.
OKC bisa tahan Houston sampai game 7 kan juga pasti karena CP3.
Kue yang mirip dengan kue cucur ini terbuat dari gula merah.
Tapi kenapa si Kleber nge-foulin Curry mulu dah?
Dan menurut gue mungkin masukin Ball Brothers, aku lihat nih Ball Brothers sendiri kan dia punya acara dan penontonnya banyak banget nih.
Termasuk perang di Ukraina.
Nggak tau ya Giannis bakal berubah kayak gimana dia.
Jadi di masa kepemimpinan dia tuh.
Dodola dengan pesonanya menjadi destinasi yang wajib untuk dikunjungi.
Ada sejumlah syarat yang perlu diperhatikan atau dipenuhi para pengguna jasa kereta api.
Seluruh jamaah tanpa melihat identitas.
Alhamdulillah lah Pak, karena memang yang dijual barang masyarakat, alhamdulillah mereka pun sudah seperti mencari kebutuhannya kemari lah yang pada umumnya menyangkut dengan pancing, rempah, perlengkapan jenazah, dan yang lain-lain, Pak.
Anak kedua dari Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana, Kahiyang Ayu.
Sebelum di trade ke Atlanta ya. Sebenarnya gue bingung kenapa dia trade Capela. Lo tau nggak? Pas si Mike D'Antoni masuk.
Oh, gak tau, gue belum baca tuh nomornya.
Kedua, perhatikan perbekalan makanan untuk balita.
Luka Doncic gitu kan. Yang.
Lu mending Langganan BPJS ya?
Ada perbedaan gitu oleh.
Apakah bisa diperkirakan, Pak, bahwa erupsi ini akan terus terjadi?
Pasti ya dulu kan Garuda kan.
Alhamdulillah sehat sehat sehat.
Untuk memberi penghargaan kepada industri.
Ekonomi karena pasar domestik yang besar dengan menyediakan berbagai kebutuhan dasar.
Tapi kalau di SMC sendiri itu untuk suami ada cuti untuk menunggu istrinya melahirkan.
Kasus seperti ini banyak ya, sering terjadi.
Satu persatu, para pembalap berusaha menjadi yang terdepan.
Jarang passing ya, mungkin bukan jarang passing.
Tim udah model-modelan ada Al Horford, ada dia, ada Tobias Harris.
Resesi itu yang membuat hancur sektor teknologi di tahun 2020.
Sampai ketemu di next episode ya.
Mau gak mau dong, udahlah dia menang dua waktu itu lagi bagus bagusnya tuh.
Pesepeda merasa terundang oleh LRT gitu ya.
Atau Hari Lansia itu tadinya didorong oleh apa itu?
Apa yang terjadi sebenarnya kan waktu itu?
Isi otak dan juga isi hati.
Dia nothing to lose sih kalo gue liat like cara dia main.
Gue gak ada energi buat main all star gitu kan.
Dicoba dulu gitu ya, Boy. Kenapa nggak dicoba? Soalnya dia belum pernah main sama John Wall kan? John Wall kan baru main kemarin.
Tadi saya juga belum memperkenalkan bahwa Bu Diana itu adalah presiden dari.
Soal pengusaha kita menghadapi.
Aliran sungainya gitu, dan terjadi dari rekahan bumi lah.
Dengan kami di podcast Dapur Kata Data. Podcast yang
Lagi, Bu, lagi, Bu, lagi, lagi, lagi, lagi.
Kerajinan gerabah asal Banjarbino cukup populer dan banyak dicari konsumen, khususnya untuk pemenuhan kebutuhan upacara keagamaan di Bali.
Gitu. Iya, harum banget ini.
Baik, ini mungkin adalah surprise yang dikatakan oleh timnya Gibran.
Eh, tapi lu jangan.
Nah ini jangan terlalu diekspos banget.
Ini Tyler Johnson kenapa jadi kribo gini?
Serius lu? Katanya langsung pull up deh. Serius? Dia ada ini, dia ada ahli nutrisi juga. Iya.
Jangan sampai justru berpikir, loh kok ini murah sekali.
Kayaknya. 11. Ya. 11 ya? Iya, 11, 11, 11, benar, benar, benar, benar, benar. 11, 11. Menyampaikan analisa-analisa yang tajam ya. Ya, cukup lah. Nggak tajam sih, Ja, kayaknya, Ja. Itu
Berawal memiliki masalah kulit yang sensitif.
Tapi lihatlah ada apa dalam dirimu.
Sambil melakukan penempatan berbayar wajib sebagai bagian dari gelar mereka.
Tapi saya minta tolong dari pemerintah sini.
Kader UKBM ini biasanya tumbuh dari masyarakat.
Gak usah pakai draft gitu loh kalau gue.
Kalau nggak salah yang jagain Paul George tuh keseringan Kelly Oubre.
Ketika saya tengah bersiap-siap, ada beberapa pedagang yang sudah berangkat terlebih dahulu karena memiliki rute yang lebih jauh hingga ke kawasan Tangerang, Tangerang Selatan, Depok, dan juga sebagian wilayah Bogor.
Memperbanyak kegiatan positif dan beribadah.
Terus gue lihat juga ball movementnya lumayan jalan.
Setelah diguyur, wah, tampak
Tapi kan orang berharap bahwa Pak Mahfud bisa melampaui.
Sekian baru bisa menang gitu kan tanpa waktu.
Para menteri keuangan dan gubernur bank sentral negara-negara anggota G20.
Kalau pembayaran ini lebih prefer bayar COD, bayar langsung ketika barang datang.
Lebih murah dibanding naik kendaraan umum di Jakarta.
Biar lebih klop lagi aja sih. Yo.
Lain untuk menambah data sains tentang Tarsius Belitung.
Tapi kalau pada saat itu dari kepelatihan atau mungkin dari ada yang di atas lagi yang.
Ya lebih ke subjektif ya, Bu ya.
Untuk mengatasi transportasi di, Anda tahu sendiri kan di Bali luar biasa. Jadi public transportnya yang akan kita ini, termasuk juga untuk menurunkan emisi.
Jadi hanya untuk mematikan dia, hanya untuk lepas dari kesialan.
Sama Jamar, tenang aja. Benar, soalnya dengan nambahnya Jamar sih kayaknya sama kayak sama.
Untuk tagihan energi mereka tahun ini.
Hanya dilakukan secara online untuk menghindari kerumunan.
Sekitar 60 barang atau separuh dari pengantaran.
Dan menurut saya ini potensi yang bisa diambil oleh pasangan 01 maupun 02.
Penjualan mobil listrik di Indonesia mencatatkan rekor baru pada bulan September lalu dengan penjualan sebanyak 3.781 unit.
Sempat lu singgung juga itu kalau miss itu kebanyakan.
Kalau misalkan Filipina jadi ikut match up dia sama Kai Sotto sih seru juga sih kayaknya tuh.
Akhirnya Doc Rivers dengan kutukannya yang selalu kalah terus gitu kan.
Ada yang pernah makan pakai tongcai atau caipo?
Terus diadakan lagi gitu.
Menurut gua tujuan All Star Game yang 55.
Dong, ini nggak usah, kita jangan.
Jadi support untuk istrinya memang kita fasilitasi untuk suami istirahat ya, maksudnya cuti menunggu.
Dia harusnya memang bisa menguasai.
Hilang juga sih menurut gue ya. Udah kayak.
Terus satu lagi Jamar misalnya kita taruh misalnya di tim yang cukup lemah juga.
Kalau misalnya pelatihnya pinter kan bisa ngasih adjustment kan.
Maksudnya gue bisa lebih perform gitu.
Setelah itu masukkan telur asin ke dalam kue.
Paling itu sih resikonya kan.
Mengayunkan bayi itu tidak boleh terlalu keras ya.
Itu melakukan pemetaan menghitung populasi.
Iya, Reza kemarin udah gantiin Baim Wong.
Irving jadi berkurang kontendernya. Terus Giannisnya lagi tidak performing seperti biasa.
Rihana Rihani diduga menggunakan skema Ponzi dalam menjalankan tipu-tipunya.
Ya kemarin sebenarnya SM juga ya mungkin baru scrimmage lagi kan setelah sekian lama dibekukan juga.
Yang memproduksi hidrogen ramah lingkungan.
Kenapa harus sampai istilahnya merampas hak orang lah.
Suns bisa jadi sih salah satu tim yang.
Dan alhamdulillah ini tahun kedua, Bu, yang tahun kemarin kita mendapatkan banyak positive feedback, jadi akhirnya kita adakan lagi tahun ini.
Emang gak jelas ja, Dallas ja.
Nah, ini dia rasanya seperti ini, seru, asik, dan apa ya, jadi banyak teman bisa ngobrol bareng.
penyelamatkan kepadanya di tarsius
Yang sering kita sebut-sebut namanya nih.

Kalau dibandingkan dengan moda lain atau dengan full goes misalnya, tadi karena kita juga membandingkan ya.
Mungkin buat tim-tim yang bukan Brooklyn.
Christian itu lebih ke sales, operation, marketing. Deka tentu semua yang berhubungan dengan teknologi, aplikasi, pemrograman.
Tapi kayaknya gue pengen lihat si ini sih.
Tapi yang terpenting, jangan lupakan keseimbangan gizi dalam santapan Anda ya.
Reza banget sebenarnya sama Illuminati-nya Kyrie. Anjing.
Benar benar. Dia lebih ke pointer ya kalau gue lihat.
Walaupun kayak Madrid kan tuh bajunya ya.
Timnas, oke. Ini mau dari apa?
Meski secara efisiensi, robot dapat membantu memudahkan pekerjaan manusia.
Nah, kalau tidur berarti tidak akan bisa ke ininya dong.
Ada putusan keluar tetap harus IBL yang take the.
Iya, punchline yang tadi anjing. Wah, anjing.
Per porsi fuyung hai asli ini dihargai Rp55.000.
coba menurut gue sih akan ada perombakan tim yang baik dan harapannya sih kedepannya lebih
Karena virus polio ini sesungguhnya tidak hanya menyerang balita.
Berarti kalau diringkas sih.
Troy Williams dari Dewan Pendidikan Tersier Independen mengatakan.
Cuma makanya tahun ini sih dia harus MVP sih.
Jadi kalau East kayaknya agak berat juga kalau ngomongin rekor ya.
Lu sekarang jadi point guard bertiga ya?
Untuk harga cukup terjangkau, mulai dari Rp25.000 hingga Rp200.000.
Itu salah satu soundbite juga yang menurut saya cukup kuat bagi saya terutama dan pemilih mungkin anak muda yang punya concern terhadap isu lingkungan gitu, Mbak.
Jadi lebih kompleks sih kalau dalam camper van kayak gitu.
Soalnya kalau gue ngeliat gamenya sih udah.
Untuk mau memastikan bayi balita itu untuk divaksin polio.
Cuman kan ternyata shootingnya masih nggak gitu bagus.
Mumpung mereka nomor satu pick kan.
Nah kalau udah gue pribadi sih gue suka ya.
Selanjutnya STM kita di sini.
Cuman yang gue bingung ya.
Tidak tertarik dengan NBA All Star tahun ini.
Lanjut ada lobak putih yang sudah diasinkan.
Pasti pengen ke playoff.
Dan terimaan publiknya cukup besar.
Jadi itu masuk ke DPR. DPR.
Yang duduk 1 meter di depan, di samping, di belakang, samping kiri kanan.
Ngaire Bowman, Presiden Persatuan Mahasiswa Nasional.
Udah, dari gue tiga itu sih.
Prof Hipnu, kalau misalnya melihat kan setidaknya sekarang sudah ada 18 laporan polisi.
Jadi sebelum Patriot kan latihan di SM.
Mau dipanggil yang di window 2 kemarin tapi lu cedera ya kemarin ya?
Belajarnya saya online dengan mentor di luar negeri maupun lokal.
Hopefully ya, semoga ya. Harusnya ya. Lihat dari cara main mereka ya. Ya. Dan ini mungkin kita nggak pindah, nggak.
Itu artinya adonan dodol makin mengeras.
Ini bakal jadi pembuktian dia sama kayak LeBron pas datang ke Cleveland sih kalau menurut gue.
Jenazah korban sebelumnya sudah diotopsi di Bidokes Polda Sulawesi Selatan.
Kemarin tuh pokoknya match up nya Dio harus sama Julius.
Tapi tetap di Tomohon ya?
Semakin tua kita kan secara logikanya itu kan.
Dalam arti mengganggu emisi gas rumah kaca, Bu.
Kan nggak bisa kayak gitu, lu kan harus regenerasi, nggak bisa lu gitu-gitu doang kan. Nah, pasti ada ups and down-nya, nggak bisa lu bandingin.
Jamur ini diambil oleh pengepul yang akan didistribusikan ke sejumlah pasar di Jawa Timur.
Atau kemudian menjadi lebih friendly.
Tapi Bertrand tuh bagus loh, Bo.
Soalnya gue belum pernah lihat dia main sama sekali sih.
Atau tidak akan seperti pada saat mudik awalnya dari kotanya gitu.
Terus nggak pakai santan, terus kayak polosan gitu ya. Apa yang bikin beda?
Ya sebenarnya kalau paketan model-model si Lamelo, si Lonzo kan dibutuhin tim juga ya buat marketing gitu ya.
Makin di atas emang makin kencang gitu. Cuman.
Melawan Clippers dengan Kawhi Leonard dengan Paul George nya bisa menang nih.
Dari playoff juga kemarin ngejaga LeBron udah bagus.
Apakah harus selalu bumbu merah atau boleh bumbu yang lain, Bu?
Hampir rata-rata lah dari poin.
Salah satunya adalah mal di jantung kota Jakarta, Grand Indonesia.
Dan ya udah pasti bahaya bu kalau udah.
Ya. Kalem. Iya, harus efektif. Kalau nggak bahaya nih, gua nggak ada tim lagi nih katanya nih. Iya.
Kalau emang kayak di bubble gitu.
Pastikan kondisi kendaraan Anda.
Dengan meningkatkan daya tahan tubuh.
Jadinya mungkin lebih kurang.
Kan awal-awal Lonzo parah banget tuh shootingnya tuh.
Adapun untuk pergelaran seri ke-11 pada 1 sampai 2 Juli nanti,
Tim udah gak akan lolos playoff juga gitu loh.
Si Westbrook bisa adaptasi sama mereka, tapi mereka-merekanya nih, gue ngeliat kayak susah buat adaptasi sama Westbrook.
Kasian Pau Gasol anjing didang sama dia dua kali.
Ini salah satu teman kita Alek yang sedang tag bareng kita ini.
Siapa bisa tahan dengan tingkah laku bayi yang menggemaskan?
Ini mau dari apa dulu nih kayaknya?
Balik lagi ke belakang ada list terakhir kan Laurentius Stephen Oi juga gak masuk ya berarti ini ya.
Sekaliber, mungkin sekaliber siapa ya? Ya bisa dibilang superstar lah. Dia belum punya tuh, belum pernah di.
Apa ya? Apakah terlalu terlalu ekstrim?
Mungkin prioritas masing-masing pemain beda kali ya.
Maksudnya dari dulu juga kan historinya kan kayak gitu kan, pemain-pemain yang top pada masuk kuliahnya ya pasti ke klub-klub gede juga.
Dengan kedalaman rata-rata 20 meter, eksotisme Pulau Mitita menawarkan pengalaman menyelam dengan hiu sirip putih dan sirip hitam.
Anda masih mendengarkan Abbas Talk season ketiga, masih bersama gue Vincent Manahem dan Abu Christian.
Oke, ini agak subjektif pertanyaan ini.
Harapan saya program ini.
Melihat siapa dan di tim apa gitu.
Sementara itu, calon presiden nomor urut 2 Prabowo Subianto memberikan pernyataan penutup debat perdana.
Dari saldo rekening milik nasabah.
Bagaimana kemudian ketika sampai di kampung halaman?
Tatum. Emang iya? Emang iya? Iya. Iya.
Ini yang muncul dan banyak disuarakan ya.
Eh, wait, eh siapa? Ya, tapi kan tadi si Dio kan udah ngomongin si Milwaukee Bucks nih.
Prospek dia sama KAT kan gak jadi bagus gara-gara dianya kayak begitu.
Debat yang pertama ini juga berada di tengah.
Tradisi yang digelar sebelum Ramadan ini dilaksanakan di sebuah lapangan.
Ada 7 tanah dan juga bangunan.
Sementara bagi Budi, pesepeda sekaligus penyandang disabilitas ini, kehadiran LRT dari Cibubur dan Bekasi menuju pusat kota Jakarta menjadi angin segar meski masih harus disempurnakan lagi.
Polisi bahkan menemukan selebaran berisi foto korban yang disebar oleh keluarga.
Lalu mengapa masih didapati temuan kasus?
Nggak ada tim defense itu kurang.
Yang mendorong para ahli untuk memperingatkan.
Tapi tidak membuat suasana menjadi tidak happy.
Untuk dijadikan daya tarik wisata.
Para nasabah berharap saldo yang hilang dapat kembali utuh.
Di sana, para perantau dari Bawean saling tolong-menolong.
Tutorial pakai baju bagus cek. Bangke, bangke. Ini kayaknya.
Gue sih gue seneng nih kalau Jokic ya yang bisa menang MVP tahun ini.
Juga. Siapa? Dia jago yang scorer abis. Monta Ellis. Oh, Monta Ellis. Dari tahun kapan anjir itu? Dia masih jago.
Iya, waktu awal emang dari bahu kiri dia nembaknya anjing gitu. Iya anjing.
Quotesnya tentang yang kuat dan jujur, Ja.
Ya lu takut, gue kira lu simpatiknya lebih dalam, jadi kayak ini.
Kerinduan juga Pak setelah 5 tahun tidak datang lalu datang lagi sekarang.
Dan masih prime, masih kelihatan dari gamenya sekarang.
Oh, temennya ini dong, siapa?
Masjid Al-Mukhlis yang sudah ada sejak
Eh, jadinya tuh Filipina main apa nggak sih sebenarnya? Apa enggak ya?
Dan mungkin kedua Pak Mahfud dan yang terakhir Mas Gibran.
Caipo adalah bahan tradisional Tionghoa yang telah digunakan selama berabad-abad.
Karena PT KAI Daerah Operasi 2 Bandung menyatakan bahwa 3 hari terakhir pada April 2020.
Seperti namanya, tempat ini terbentuk dari tumpukan pasir yang timbul di tengah-tengah hamparan laut.
Tapi emang dari lihat dari scrimmage yang kemarin sih.
Jadi yang terpenting adalah mengingat bahwa
Tapi kalau lu sendiri ada ini gak sih treatment treatment?
Kenapa PLTU yang sudah ada itu
Jadi kemarin tuh Bali United kan datangnya pas banget.
Ada 30 30. Makin tua dong. 33. Ringo 33. Dilihat di Instagramnya aja.
Gua Bali, Louvre, sama Satya Wacana.
Nah, di Indonesia sendiri pun kan juga ada kan itu?
Terlalu cepat untuk ambil kesimpulan sih ya.
Keseimbangan adalah kunci anggaran federal tahun ini.
Di tahun 2022, kontribusi pendapatan daerah dari sektor pariwisata di Belitung.
Pindahkan yang pinggir ke tengah, yang tengah ke pinggir.
Setelahnya, warga berbondong-bondong menuju masjid dengan suasana keceriaan.
Akhirnya ini ya pas game lawan Papua aja itu.
Hokinya udah habis di waktu tahun-tahun championnya ya yang 2000.
Itu yang kayaknya kulturnya agak hilang ya.
Challenge juga tangan lu nggak nyampe ke bibir dia anjing.
Bisa jadi mereka saat ada posisi mereka di Jakarta.
Ada pikiran-pikiran yang membuat kita jadi misalnya, gimana ya kalau libur terus aja ya?
Antetokounmpo kemarin beberapa game terakhir dia lumayan dulu defense-nya.
Selama organisasi tersebut daftarkan diri.
Nah, kita mulai masuk nih, Mbak.
Tapi lu punya leadership gitu, leadership lu lumayan gitu.
Gugusan pulau dan bentang pantai yang indah ada di sini.
Memiliki 308 toilet berbagai jenis toilet untuk pria dan wanita.
Ya prediksi-prediksi dari media-media ya Cen ya.
Agak unik nih keadaan kayak gini kan.
Nah, konsep berlanjut ini juga bagian dari suatu pemberatan.
Bedanya, menu ini dinikmati dengan konsep piknik di tengah hutan.
Ada menit lah gitu buat Derek. Cuma ya itu kan.
Sehingga mereka tidak ada alasan untuk ah nggak usah ikut lagi.
Menandakan masyarakat kita tidak atau belum terstigma dengan kelompok khusus.
Di situ. Di grup itu tidak kita sebarkan seperti itu.
Westbrook kayaknya bakalan agak temper sih cara mainnya ya.
Pakai plastik atau pakai tas kertas?
Perubahan tren belanja, gaya hidup gitu. Karena orang itu selalu berubah kan.
Doncic lagi bau, Seth Curry nih yang nembak dari mana aja bisa masuk. Ditukar dong sama Josh.
Jadi kita jemput nih panitia, kita datangkan sampai ke tempat tujuan.
Nemenin si Ape ambil jasa ya?
Berarti kalau prediksi tim yang bakal jalan di tempat Spurs, Cleveland, apa lagi?
Yang didapatkan berdasarkan atas surveillance aktif.
Yang nggak menghargai cincinnya Durant gitu loh.
Ya, maksudnya nggak ada kayak persiapan persiapan khusus sih.
Ya udah terlihat lah udah di preseason kayaknya deh.
Rp15.000 per keranjang pakan ya.
Lu semua tau nggak di antara semua pemain dari tiga tim yang Abo sebut tadi,
Pakai main sesajen misalnya gitu.
Di LRT Jabodebek hanya sepeda lipat yang diizinkan masuk kereta.
Iya sih, si Trent juga gila menurut gue. Jadi.
Karena ini adalah bagian dari pre driving yang harus dilakukan oleh para pengemudi sebelum melakukan perjalanan panjang.
Sampai depresi ya tentunya kita kembalikan ke konsultan kita.
Sebagai bentuk penghormatan, rombongan Persatuan Bawean Singapura ini disambut dengan kesenian Al-Banjari.
Cuman kurang aja kurang.
Ya, tapi resikonya, mungkin resikonya dari kalau pemain binaan doang sih.
Nonton 5 game pertama dia kemarin tuh, 40 poin, 40 poin, 40 poin juga nggak mau cover anjing. Ini lu gak usah.
Teman-teman di kantor kesehatan pelabuhan biasanya memiliki manifest. Mereka.
Akan adanya masalah hak asasi manusia.
Jadi menurut ibu-ibu ini.
Iya, tapi ada bagusnya ada enggaknya loh menurut gue.
Di endorse, enggak, bentar, lu di endorse berapa duit sih sama Speedy?
Rookie-nya keren si Patrick William.
Buat bola basket Indonesia sama-sama gitu.
Pemerintah Kabupaten Belitung berupaya mengubah citra daerahnya dari daerah tambang.
Sementara sepeda non lipat dapat parkir di
Hari ini kita mau bahas ini ya, Win. Kebetulan ada pemain Prawira baru masuk di.
Namun dengan tekad dan determinasi yang tinggi,
Keadaannya kan bisa dibilang.
Tentunya di sana pastinya.
Karena pada 24 November 2022 yang lalu ini nih sebagai pengantar ya.
Bareng imigran-imigran gelap situ tuh.
Sekali lagi tergantung jarak tempuhnya.
Jadi awalnya dia bergejala tanggal 14 itu dengan demam, kepembesaran kelenjar limfe.
Nontonnya di link bajakan mana bang katanya si anjing.
Nah, ini yang kemudian.
Kayak misalnya lu terserah lu mau nyetak.
Selain menawarkan pengalaman bagi pemula untuk bermain golf di ajang turnamen khusus pemula,
Dan juga kalau kita lihat dari sektor teknologi minggu lalu memang beberapa sudah larinya lumayan tinggi ya untuk teknologi.
Kemungkinan main di musim regulernya si Pistons. Cuman kalau misalkan kurang, dirasa kurang, nanti dia bakalan balik lagi ke G League. Oh.
Oleh KPU. Seperti diketahui, data tersebut memuat informasi sekitar 200 juta pemilih, meliputi NIK, NKK, nomor KTP, jenis kelamin, dan tanggal lahir, termasuk data dari Konsulat Jenderal RI, Kedutaan.
Double trouble lah Cio sama yang satunya lagi tuh si.
Ibu Ketua juga mengusulkan gimana kalau kita itu mengirim makanan.
Yang masih dapat kita pelajari lebih lanjut.
dari 21 race yang akan berlangsung.
Puncak gunung bersalju, dan hutan eukaliptus.
Berkat ini akan dibawa dalam pawai maulid di alun-alun Sangkapura satu hari setelah peringatan Maulid Nabi Muhammad.
berarti yang bisa nih kita nih bisa ke final nih kita nih
Mario kan juga udah umur lah ibaratnya. Ya, Mario Ferdiansyah.
Ya. Iya, soalnya dari kemarin-kemarin kan yang kita lihat ya emang beberapa dikritik terus berubah sama mereka. Dikritik berubah lagi.
Eh, gue.
Sebetulnya di acara kita itu memang dikatakan 60 tahun ke atas.
Atau pidana denda paling banyak kategori 4 atau senilai 200 juta rupiah.
Enggak kan si Edwin, orang capek-capek nge-lockdown posisi 8.

Apa ya, lupa bahwa ini di Indonesia adab sopan santun masih penting gitu kan.
Memicu munculnya mal-mal baru serta menuntut mal untuk menghadirkan sesuatu yang unik.
Tiga pasien asal Jakarta dengan 2 pasien transmisi lokal dan 1 pasien transmisi luar negeri.

Namun kini berkurang drastis akibat minimnya perajin gerabah dari generasi muda.
Nyemangatin pemain-pemain mudanya.
Kalau kita lihat data ya, di pasar swalayan itu mencapai 100% sukses.
Lu sebelumnya tadi kan lu sempet bilang.
Sepanjang bulan September, LRT Jabodebek beroperasi mulai pukul 5 pagi hingga pukul 6 sore dengan tarif promo jauh dekat Rp5.000.
mereka dapat masuk ke jenis lingkungan yang berbeda
Membandingkan di sini. Emang bagusan SMA 10 ja daripada mereka semua, gue tahu. Bagusan Ora et. Respect.
Dikit lah sama Spurs sama Mavericks gue lah.
Gak usah lah, udah. Udah.
Kemudian juga kalau dari antrian kita bisa melihat bahwa kendaraan-kendaraan yang datang dari arah pintu gerbang tol Ciawi dari arah Jakarta menuju ke arah kawasan wisata Puncak sebagian besar didominasi oleh kendaraan berplat B.
Mending undang temen gua satu lagi yang lebih banyak tahu.
Panduan Mudah Tiba-tiba di Penjara.
Nonton yang performanya bagus siapa? Oke siap. Karena lu nggak nonton, lu jadi nanya ya, bener. Iya, makanya.
Jadi untuk kegiatan ke sananya saya sudah bebas.
Tapi uniknya kalau di NBA itu.
Loh. Lu luangin waktu lu 1 jam dalam seminggu. 1 jam dalam seminggu. Aduh. Aduh, udahlah.
Semangatnya sebesar 300 triliun rupiah.
Dia punya tahan poin segitu sih menurut gue.
Atau menginvestasi di dalam limbah ini.
Durasi tidur yang kurang juga dapat menyebabkan seseorang menjadi lebih mudah mengantuk dan lemas, terutama bagi mereka yang tidak terbiasa.
Ada si Kusma juga main.
Atau organisasi lansia yang lain mungkin yang di.
Kita saat menjunjung tinggi.
Seluruh bahan yang kita beli siang ini akan digunakan untuk berjualan esok pagi.
Tapi karena sudah terlalu sering, akhirnya orang akan melihat bahwa ini strategi, ini jangan-jangan Gibran memang aslinya adalah orang yang senang mengejek.
Tapi emang harus secara keseluruhan dia bisa menguasainya lah.
Ebenezer sama sekolahnya si.
Gue cuma simpatik aja, nggak pengen berubah gue aja.
Namun untuk Jakarta butuh waktu lebih panjang untuk dapat bebas plastik.
Berikutnya, atur waktu istirahat dan perhatikan cairan pada tubuh balita.
Aja lah 5 lah, kasih aja 5 draft pick, bodo amat. Dong. Oh, Ben Simmons, Joel Embiid, Seth Curry, Danny Green. Kasih lah.
Memang sudah biasa menjadi penyelenggara balapan virtual.
Kayak pengen libur lagi deh, kayaknya kurang.
Mantap teorinya Bapak Edwin.
Beberapa kalau gue lihat sih ada beberapa game yang harus banget pada nonton sih kayaknya ini. Oke.
Kita bersyukur semua pemimpin telah membantu menambahkan.
Menurut gue kuncinya ada di 3 pointnya Rui Hachimura. Iya, itu juga vital. Di sekitar detik ke-40-an.
Nyambung nyambung Golden State ya. Gue sebenarnya kalau ngelihat squadnya Golden State.
Tempat yang ngasih percayaan dia lebih gitu loh.
Yang bakal ditarik sama Milwaukee nih?
Iya, tapi kalau ngeliat klasemennya sekarang peringkat 10 sih.
Harganya bisa beda-beda dan bisa lebih mahal juga.
Kendaraan yang dimiliki oleh Gibran sebesar 332 juta rupiah.
Walau bapaknya ini menjajaki karir politik.
Kalau misalnya lu berbeda.
Ia mengatakan paket Future Made in Australia senilai 23 miliar dolar.
Kecil aja gitu ya. Iya, dia lebih ke small ball. Jadi kayak small ball gitu. Jadi maksud lu West Bandit goblok gitu ya? Enggak ngomong Oh. Nggak ngomong gitu. Nggak gitu dong. Nggak Oh.
Dan kemudian berkembang menjadi usaha lainnya, sejak tahun kapan mulainya ini?
Curry justru di bawah ya 26. Joe Harris dari quarter 1 udah bagus banget sih.
Tahu followers lu naik, Bo. Main engagement kan. Eh, jadi ngomongin apa ini kita? Oh, inilah kita bahas ini.
Iya, tapi maksudnya 3 point dari Rui Hachimura itu.
Seperti yang dilakukan Olivia Reski yang menganggap Kampung Galeri seperti rumah sendiri.
Kalau sebelum itu memang kita selalu lazimnya datang ke Pulau Bawean untuk acara Idul Adha, Kurban. Ya.
Dulu sempet kayak private sama ini.
Kalau timnya masih terseok seok juga kayaknya agak susah gitu.
Iya, menurut gua Giannis tuh keputusannya sangat berani loh anjing ngambil kontrak 5 tahun sama Bucks.
Terus tadi katanya mau ngomongin.
Ya itu pasti ada kok grant-grant tertentu yang bisa diakses.
Jangan gitu dong kalau gebetannya denger.
Jadi buat kalian tim yang dicengin.
Lawan Golden State kali ini 2 minggu ke depan.
Karena siklus manusia itu kan seperti apa ya?
Gue tuh jadi gak respect katanya sama si KD katanya.
Jadi kami pikir ya udah kita akan bagi dua sesi, nanti terserah penonton mau memilih seperti apa.
Nah, kemarin tanggal 2 Januari itu IBL udah ngerilis roster resmi tim-tim yang bakal berlaga di IBL 2021 ya.
Jadi kalau ikhlas pasti mereka akan memberikan sesuatu.
Di antaranya menggunakan metode pembayaran tunai.
Nah, ini kan apa namanya, deliknya delik aduan tuh yang pertama.
Iya, pemain-pemain yang umur satu itu harus ada sih.
Dan akhirnya mereka tetap berkukuh mesahkan.
Pas kalau nomor satu kan jadi kayak.
Cuma ya jadinya mungkin lebih.
Itu namanya dibilang Mohesi juga enggak sih.
Padahal mainnya emang gak banyak anjing si Quinn Cook anjing.
Kita bagaimana kemudian merebut ruang.
Bahkan yang banyak persiapan ya tadi Greens sama Fernando.
Udah, Bo, jangan dibahas, Bo. Itu mah.
Abis ditinggalin Kevin Durant juga.
Dia ngepost yang ini yang tadi gue send ke lu anjing, yang LeBron vs Spurs anjing, dia ngepost di story-nya tuh.
Istilahnya shine lah di NBA gitu.
Rookie-nya dia dapat dia nge-drive dari baseline kosong gitu.
Temuan dari BioBlitz menunjukkan manfaat yang lebih luas.
Yang bingungnya gue itu anjing bisa kalah Zach LaVine anjir.
Ya iya, kondisinya nggak bisa nih kalau di NBA bubar. Dadah. Curry pasti nembak dari jauh kan. Opa, aku balik ya. Opa, hati-hati sayang gitu.
Apa ladder ya kalau nggak salah apa sih? MVP ladder.
Belum pernah nge-search YouTube juga dia mainnya gimana.
Kita infus lagi. Oh, tidak bisa.
Di kuping kanan lu kenapa ada cotton bud ya, Bo?
Sisanya kayak Anthony Cage sama si Hendrik kan gak ada kabar lah, gak ada kabar.
Akhirnya dibuktikan setelah dia berdarah kemarin tuh.
Soalnya mainnya aneh-aneh, Bo.
Sama seperti nama aslinya, Fu Yonghai atau Pu Yongdan.
Membangkitkan optimisme bahwa pemuda juga mampu berkontribusi dalam pembangunan dan pemberdayaan ekonomi kerakyatan.
Karena kekerasan kan tidak saja dilakukan secara fisik itu.
Semua orang betah gitu, Bu, karena kan banyak gitu kan.
Gue kan negara berkembang juga gitu. Gini.
Berbelanja online atau berbelanja offline sebetulnya?
Gue juga bingung lah itu.
Jadi jangan sampai ketinggalan sih untuk semuanya yang ikut karena tempat juga terbatas.
Dan tugasnya dia kan sebenarnya di situ kan bukan.
Betul. Kalau dari sisi marketing sih. Betul, betul. Betul,
Kalau ada suara-suara.
Agar lebih sadar akan status Tarsius yang terancam punah.
Selanjutnya yang juga menjadi keunggulan dari mobil listrik ini adalah tidak berisik karena memang tidak ada pembakaran di ruang mesin.
Karena gue baru 10 tahun loh ya kan.
Dia punya tim yang kuat tapi kena exposure sedikit.
Tidak seperti yang diinginkan oleh masyarakat di daerah setempat.
Udah sempat ngomongin pemain asingnya BPJ dua.
Yang biasanya hadir di setiap mau Ramadan.
Itu jauh dari daerah lu berarti?
Ini bukan kerusuhan, hanya ini kan tadi baru selesai.
Gue harus jaga badan lah.
Bol Bol versatile parah anjing tuh.
Oke, selain kita bergerak di bidang sim racing,
Jadi dia banyak towernya.
Sedap sudah. Suci Bancin, Mario Oktober, Maluku Utara.
Nah, itu kepada siapa mereka harus minta petunjuk misalnya?
Demen banget gue liat dia nembak tuh. Mirip-mirip sama lu sih, Ja.
Tapi kalau yang enggak ya butuh perhatian baik-baik.
Masih lebih keras Vincent anjing. Asli.
Iya, sebelumnya Anda juga menyebutkan big cap perbankan.
Mereka sih mungkin serem juga tuh. Rockets tuh musim depan tuh. Soalnya kan benar kata.
Yang susah payah dirintisnya hancur, luluh lantak.
Karena tidak ada standar dan indikatornya itu seperti apa.
Polisi menemukan mayat korban dalam kondisi terbungkus karung dan kaki terikat.
Iya di UMN anjing habis ujian bangsa.
Di Clippers tuh dulu gila banget tuh.
Kebetulan motornya Abo kan Mio ya, Bo ya. Gue pakai.
Sekarang kan banyak kasus-kasus COD gitu.
Ya tapi ini ya tanpa mendiskreditkan pemain pemain naturalisasi yang kita sebut tadi ya. Iya.
Tidak apa-apa, maksud saya itu kalau semuanya itu dibicarakan.
Korban dibunuh oleh tersangka AD 17 tahun dan FI 14 tahun.

Waktu itu kan sempet ada cuplikan juga kalau si Steph Curry kayaknya.
Gak garansi, non guarantee 1 year contract.
Rata-rata berkisar ratusan ribu hingga belasan juta rupiah.
It is incredibly important to be investing.
Hingga akhirnya ibu dua anak ini menjadikan sebagai ladang bisnis.
Suka aja kita yang permainan.
Bapak saat ini posisi berada di mana, Pak, tepatnya?
Dengan misalnya kayak kalau nggak salah tuh gue pernah denger.
Kemudian yang ketiga, tentunya kami mengharapkan partisipasi masyarakat di saat yang sekarang, patuh aja.
Dia itu tadinya mau sparring lawan West Bandit sama Satria Muda.
Yang itu dia Sungai Purba.
Bagaimana caranya untuk bikin tenant survive?
Melainkan dipilih oleh Dewan Perwakilan Rakyat di daerah.
Mau naik sepeda lipat masuk ke LRT.
Selain itu, kegiatan ini memberikan peluang.
Itu kan dipilih sama IBL berdasarkan apa?
Yang di lokal agak belum ada info-info penting lagi sih. Kalau berdasarkan riset ya Win ya.
Murray pick and roll pasti Batum yang jaga.
Cuman ya kita sama-sama menjagalah ya kan kerukunan itu walaupun sama yang lainnya, agama yang lain.
Soalnya dulu Lonzo pas masuk ke Lakers.
Dan akhirnya itu bisa mendorong elektabilitas dan mendorong orang untuk lebih menyukai Gibran gitu kan.
Kondisi ekonomi pada akhir tahun ini. Some of those pressures on households around.
Kayaknya semua pemain kalau masuk Warrior yang dulu jadi bagus bo anjing.
Karena kemudian dikatakan jika pengisian di rumah ini bisa mencapai 15 sampai 19 jam.
Juga salah satu yang terbaik lah ya di NBA tahun ini gitu kan. Iya. Benar, benar, benar. Zach LaVine menarik sih Zach LaVine ya. Tim besar. Coba.
Dengan maksudnya dengan cederanya dia.
ini menyambung tadi kan kita divisi putih udah ada pendapatan dari temen temen
Jadi nggak perlu sampai digendong kayak gimana tuh kayaknya nggak pernah deh.
Ada yang Minnesota banget anaknya nih.
Cuma kan ya badannya kan kayak sapu lidi anjing.
Beda-beda ternyata jamnya yang dari jam 6 sampai.
Prapon Sulawesi Utara itu gimana seleksi?
Cuma kan dengan resesinya ekonomi yang diprediksi tahun 2023 ini, IMF bilang Amerika hanya akan tumbuh 1%.
Apa coba yang lu riset hari ini apa?
Curry-nya gila banget anjir pas quarter 3 lawan Clippers.
Di Heat nggak kepake juga dia kan di Heat.

Jadi dia dapat speech gitu.
Nah, ini dicoba ke Pak Mahfud dengan pertanyaan greenflation gitu kan.
Ketika mereka tiba di tempat tujuan, mereka mengalami keletihan.
Dengan bumbu dan tahu yang dihaluskan.
Nah, langsung nih Pak ya, kalau lihat kondisi.
Ah, yang kapan tuh?
Ini pasal 256 yang menyampaikan bahwa setiap orang yang tanpa pemberitahuan terlebih dahulu kepada yang berwenang mengadakan pawai.
Ya gue mikir cuma Hang Tuah doang nih yang bisa nemenin Prawira sama SM sejauh ini kalau gue liat scrimmage game.
Sekarang pertanyaannya kalau si kembar nggak punya apa-apa bagaimana?
Tapi mungkin sekitar 5 tahun terakhir capaian atau apa ya, upayanya tidak segencar yang sebelumnya.
Biar sahabat Kertadata ini lumayan tahu.
Tadi katanya Mavericks gimana?
Agar tak dimonopoli PT Timah dan Kobatin.
Di assist sama James Harden berarti kan membuktikan kalau James Harden tuh mainnya nggak isolate. Eh, lu.
Golden State masih bisa compete lah ya buat playoff ya.
Gue pengen ini sih, pengen nonton ini sih, lihat Nets sama Warrior aja sih. Oh.
Ini tampaknya korban juga terlalu percaya.
Tim Warrior itu kan kayak udah terbukti udah jago loh, udah proven kayak udah 73 kemenangan dalam satu musim segala macem lah kan. Udah.
Ya walaupun ya mereka bermain dengan tim sih.
Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini?
Hero lu, Bo. Iya. Kenapa jadi beng-beng?
Terutama yang mencari-cari itu berhadapan dengan Pak Mahfud.
Dengan jarak kira-kira sekitar 17 sampai 18 km.
Kota yang boleh dibilang basketnya cukup kental ya di Manado itu kan. Nah, kalau lu gimana? Dari kapan
Aja sholat aja lu, gak pada sholat kan lu pada. Enggak kan gue kalau lihat apa orang toko gue kan.
Satu lebih fleksibel, satu lebih bisa mendengarkan suara rakyat lah kasarnya gitu.
Selepet yang dikatakan di debat pertama waktu itu kemudian jadi bumerang beneran.
Kemarin gue pulang sama Abraham Damar ke Bandung kan.
Sengaja itu gue tau, Lek. Apa? Iya.
Kalau kemarin kan kemarin ada Rizky Effendi juga ya pas lagi presscon.
Berbeda dengan robot barista, robot yang satu ini berupa rak makanan yang menopang hidangan.
Nah, salah satu di antaranya untuk mendongkrak imunitas kita adalah dengan rasa gembira, kan begitu.
Dan insya Allah sampai saat ini itu kita teruskan budaya tradisi.
Pasti itu ada penyelesaian itu masalahnya.
Kalau ngeliatnya. Iya, dia senang tuh ngeliat Westbrook kayaknya bisa, oh Westbrook tuh berguna di tim gue ternyata. Iya. Enggak, tapi Enggak, tadi gue lihat si Bradley Beal juga 3 point-nya yang masuk cuma 2, maksudnya. Dia happy banget.
Terus dia buat apa ya bikin pavilion ya? Buat.
Tahu sebenarnya, nggak mungkin nggak tahu lah mereka.
Bagaimana? Anda tertarik mencicipi bubur khas Tambun?
Jadi seperti misalnya Grand Max seperti itu, salah satunya, terus Luxio, EPV, Hyundai H1 itu salah satu contoh yang memang bisa digunakan.
Bahkan barang yang dianggap sampah oleh orang-orang.
Iya, itu yang bikin gua miris sih.
Ditambah juga masih ada Rui Hachimura juga.
Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam. Selamat hari Minggu buat
Yang bisa menarik banyak devisa.
Protein, 10 gram lemak, 1,5 gram karbohidrat.
Nih gua. Lu kan mainnya kayak gua, geradak geruduk.
Tinggal pesan, lalu diantar.
Salah satu sentra penjualan bubur di kawasan Jabodetabek berada di Tambun Selatan, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Karena adanya proses simbolisasi masyarakat tertentu yang menghubungkan fenomena satu dan lainnya yang menghasilkan pemaknaan.
Gue jadi kebayang si Danis anjing.
Gak cocok nih. Westbrook makin gak cocok nih. Nah, sekarang John Wall. Gak tahu dah ini cocok apa enggak.
Soalnya zaman Chris Paul dulu sama Blake Griffin pun sama sebenarnya kejadiannya sama kayak gini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dia biasanya kalau main tuh bagus kontribusinya. Si Kurucs itu. 1 menit nih.
Tapi emang yang Si KCP juga lagi nggak main.
Mulai dari tentang pola hidup, pola kandang, artificial breeding atau pembiakan buatan, dan pemecahan mitos.
Ternyata makin gila dia sekarang.
Yang bisa nge-screen dia ya. Enggak, gini loh, kan kalau si
Yang rim protectornya sisa ini kan Andre Jordan doang kan jadi hitungannya. Iya. Iya. Benar. Tapi kalau.
Dengan meminta masukan dari kampus, dari akademisi.
Dua-duanya offline ya, online juga ya.
Nyariin apa jersey jersey orang Indonesia.
Jadi yang keren Ya. 2 jam. Ya.
Pokoknya dia yang saat berapa game bagus itulah.
Iya, jadi ini sekarang kita take jam 3.30 sore. Tepat banget nih.
Buat tim-tim yang dicengin sama kita-kita nih.
Insya Allah dia akan sembuh sendiri.
Eh, dari tahun lalu juga udah ngomongin CJ sih banyak orang.
Jadi SM kayak ngasih inilah, kayak udah fokus aja dulu sama sekolahnya gitu.
Dan menjerat lebih banyak korban.
Ditemui di tempat lain, Ketua KPU Hasyim Asy'ari memastikan pihaknya akan bertanggung jawab.
Yang kartu anggotanya diantar langsung ke rumah orang tuanya Jokowi.
Kakak beradik yang bertiga kedua ya setelah si siapa.
iNaturalist untuk melaporkan observasi.
Bahkan itu juga saya pernah mengalami ya.
Terus siapa sih yang butuh subsidi?
Dan itu terlihat dalam visi misi.
Asal nyemak nih ngejar. Kengken nyidang bergerak bayu kenten.
Tarsius Belitung diberi nama latin Cephalopachus bancanus tertier.
Porzingis ya kalau kita lihat di playoff kan.
Hari Lansia itu misalnya.
Yang pas ini ya, pas detik-detik terakhir ya, yang dia kick out terus turnover ya.

Penjualan tiket kereta api pada masa mudik Lebaran 2022 ini.
Lebih cair permainannya kalau dari Paul George.
Apa banyak pemain timnas kan pada protes ya kan.
Iya bener sih, cuman gimana ngeliatnya nggak enak aja gitu untuk kelas NBA.
Sebagai pengelola wisata di daerahnya sendiri.
Nah, apa sampai dengan sekarang?
Tentunya rumahnya akan dijadikan jaminan.
Budi Setiawan menilai pariwisata menjadi alternatif penghidupan.
Udah, tahun lalu udah di roster, cuma nggak main aja. Udah.
Menghindari pertumbuhan negatif selama dua kuartal berturut-turut.
Andi Adriano gitu. Iya. Si West Banditnya sendiri sih gue bilang cukup oke ya, karena gua rotasinya juga.
Hingga saat ini Nur Islam berharap pemerintah Kota Makassar memberikan dokumen resmi.
Sejumlah alat berat dan truk pengangkut material mulai membentuk lintasan serta rintangan balap.
Sebenarnya itu Bali United datang ke sini kan.
Mungkin yang perlu adalah apa, Bu Sony dan Bu Wida?
Lihat aja pas final tahun 2000 berapa yang dia lawan Warriors yang dia unggul 3-2, anjing, sebenarnya dia bisa.
Dapet, shooting shootingnya juga dapet. Cuman mungkin agak pemain di bawahnya aja sih yang.
Karena produk limbah yang ini menyumbang.
Andrew Wiggins sama si apa?
dia main ya lupa gue juga sudah retret ya hasilnya siapa dulu saya mau mau muhammad
Jadi buat teman-teman tebas nih. Satu hari tuh.
Meski sama putihnya dengan pasir timbul, uniknya pasir di Dodola ini sangat halus.
Sudah mengeluarkan letter of intent. Aduh, bayangin coba.
Dan kemudian tidak terpancing pada apa yang ingin Gibran lakukan gitu kan.
Apa istilahnya ngedrive terus apa terus gitu.
Awal kalau tidak salah itu bulan Mei.
Jarang-jarang Tapi bintang gue kemarin juga Shaqtin' a Fool, bro.
Kita tambahkan scrubber di situ.
Berdasarkan data dari PT ASDP Ferry Indonesia, dengan mengoptimalkan 34 kapal dan mengoperasikan 110 perjalanan.
Kemacetan-kemacetan yang terjadi akan memberikan beban kerja yang luar biasa sehingga selain yang kita tahu konsumsi bahan bakar lebih boros.
Terus dibongkarlah oleh DPR.
Gue pakai Nmax, gue pertama kali anjing jatuh dari.
Tak dapat dipungkiri, pola tidur sebagian masyarakat menjadi berubah seiring dengan adaptasi tubuh selama bulan Ramadan.
Kenapa belanjanya juga nggak bisa langsung sekaligus banyak?
Kapan lagi sambil meningkatkan perekonomian Bali?
Juru selamat, terutama untuk Amazon ya.
Bisa kalau menurut gue. Kalau misalnya ke DAD nya gue bisa menurut gue ya.
Kita hentiin lah dominasi orang orang Amerika gitu kan.
Sisanya adalah satu pasien dari Surabaya dengan transmisi luar negeri.
Game. Ada apa aja? Ada apa aja sih?
Itu juga bisa jadi ini sih, bisa jadi.
Saat kegiatan ini, mooncake biasa disajikan dan dibagikan kepada kerabat.
Kanter doang. Ya, Enes Kanter ya. Tapi Enes Kanter juga waktu lawan Spurs tuh gak banyak main juga dia. Lebih banyak Covington yang main di situ. Iya. Iya sih. Abo, pokoknya.
Kali ini kita bakal bahas tentang timnas.
Gitu kan. Yang 2 tahun seratusan juta dolar itu ya, Boy. Iya, dia nggak ambil, ya kan? Dari situ aja udah.
Ya, berbeda dengan lele telur asin tadi.
Di sini ada peraturan maksimal 80 km per jam.
Yang tentang Mavs 2 hari lalu.
Oke, ketika stres baik pengemudi ataupun penumpang, hal-hal negatif atau buruk akan mudah terjadi.
Ini merupakan balapan virtual yang berpusat di rumah sederhana.

Pertama kemasukan untuk dari pakai wisata kan udah ada kan.
Betul, Mbak Mai. Ini bagus sekali pertanyaannya.
Yang kadang-kadang dialami oleh para lansia itu.
Pindah ke mana tuh? Ke Pelican.
Semacam pemikiran juga bagi pemerintah.